Pasca Lebaran, pasien Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudirohusodo Kota Mojokerto membludak.
Rata-rata para pasien adalah anak-anak yang menderita diare.
Akibat pola konsumsi yang tidak teratur selama Lebaran.
Sejumlah pasien anak-anak memadati unit gawat darurat Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudirohusodo Mojokerto.
Mereka rata-rata menderita diare dan muntah-muntah.
Hingga Senin siang tercatat lebih dari 10 anak masuk UGD.
Sebagian harus menjalani rawat inap.
Jalannya ya mudah sama dia berak.
Tapi mutanya sudah tidak muta, tinggal peraknya.
Selain pasien anak, instalasi rawat jalan juga dipadati pasien dewasa yang antri.
Ruangan ini didominasi oleh dewasa yang menderita stroke ringan dan gangguan lambung.
Akibat konsumsi berlebihan kue dan makanan pada saat Lebaran.
Jadi memang didominasi pada anak-anak.
Biasanya dengan gangguan pencernaan.
Jadi diare dan sebagainya.
Dan juga ternyata ada juga pasien dewasa yang stroke, CVA juga mulai meningkat.
Sementara di Trenggalek, sejumlah warga justru mengeluhkan.
Lambannya pelayanan loket rumah sakit pasca Lebaran.
Mereka melaporkan keluhan itu saat Bupati Emil Dardak.
Melakukan sidak ke Rumah Sakit Dr. Sudomo.
Menurut warga, layanan loket rumah sakit pada hari pertama kerja lebih lambat dibandingkan hari biasa.
Penumpukan jumlah warga yang mengantre juga tidak sebanding dengan loket yang tersedia.
Saya tidak tahu kalau masuk cuma tidak tahu.
Tapi ini kok lambat sih, pelayanannya agak lambat ini.
Tapi dengan adanya Pak Bupati tidak ini bagus ya.
Ya, bagus sekali, setuju sekali.
Kenapa setuju?
Ya itu supaya pelayanan ini bagus, supaya disiplin yang masyarakat mau.
Berobat itu biar cepat.
Selain sidak ke rumah sakit, Bupati Trenggalek juga mengecek beberapa layanan publik yang lain.
Tidak ada catatan tentang PNS Trenggalek yang bolos kerja di hari pertama pasca libur Lebaran ini.
Agung Wibowo, Fadli Rahmawan.
Jombang dan Trenggalek.